Banjir, selain menjadi masalah bagi warga yang terdampak,
Ada bahaya lain yang mengintai.
Salah satunya adalah sengatan arus listrik.
Pada bulan Desember lalu, di tempat saya berdiri saat ini,
Seorang pria tewas akibat serangan listrik saat banjir melanda.
Lalu, bagaimana penanganannya agar kejadian serupa tak terulang kembali?
Kasus kematian karena tersetrum saat banjir memang bukan hal baru.
Salah satunya pada bulan Desember lalu, seorang pria parubaya meninggal.
Akibat tersengat arus listrik saat hendak berjualan di kawasan Kebayoran Lama, Jakarta.
Korban tak sengaja memegang pagar yang ternyata teraliri tegangan listrik tinggi.
Evakuasi korban bahkan berlangsung dramatis.
Pasalnya, tubuh korban terpental ke aliran air yang merendam pemukiman warga.
Berdasarkan pasal 28 Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2009 tentang Ketenagalistrikan,
Pemegang izin usaha penyediaan tenaga listrik wajib memenuhi ketentuan keselamatan ketenagalistrikan.
General Manager PLN Unit Induk Distribusi Jakarta Raya, Dodi B. Pangaribuan mengatakan,
Patroli rutin dan pemeliharaan secara berkala dilakukan pada sumber-sumber listrik.
Seperti gardu listrik dan tiang listrik.
Secara aturan kita tidak ada untuk memberikan kompensasi.
Tapi di banyak kasus karena alasan kemanusiaan, alasan kita bersimpati tentu.
PLN juga tidak tinggal diam.
Mulai dari misalnya melakukan pertolongan pertama.
Kemudian kalau ada hal-hal lain yang diperlukan juga kita siap membantu.
Masuk dengan keluarga korban.
Menurut Dodi, dalam kasus kematian akibat sengatan arus listrik,
PLN akan melakukan investigasi berdasarkan laporan yang diterima.
Apabila ditemukan unsur kesalahan dari PLN,
Maka penyelesaian akan dilakukan melalui proses hukum yang berlaku.
Dalam banyak kasus, korban tidak menyadari ada aliran listrik yang bocor.
Baik itu dari tiang listrik di sekitar maupun dari sumber-sumber listrik di dalam rumah.
Maka, ketika seseorang terpapar air dan aliran listrik, akibatnya bisa fatal.
Untuk menghindari sengatan listrik saat banjir,
Ada sejumlah kiat yang bisa Anda lakukan.
Apabila Anda di dalam rumah,
Hal pertama yang harus dilakukan adalah mematikan MCB.
Yang berfungsi sebagai pemutus sirkuit.
Dengan mematikan MCB, rumah akan aman.
Karena tidak ada potensi kemungkinan terjadinya konslet arus pendek.
Yang kedua, jangan lupa mencabut berbagai instalasi peralatan listrik di rumah Anda.

kepala pelaksana bpbd di jawa tenggara

Juga mengimbau warga yang sedang mengalami banjir.
Untuk menggunakan alat pelindung diri.
Kejadian pernah terjadi beberapa waktu yang lalu.
Banyak warga yang tidak menyadari bahwa mungkin ada kabel listrik yang putus.
Kemudian kabel listrik itu ada di daerah genangan.
Yang tentunya ini memberikan hantaran listrik kepada areal yang ada di sekitarnya.
Jadi kalau seandainya kita menggunakan sepatu karet misalnya ataupun sendal karet.
Setidak-tidaknya bisa melindungi diri kita.
Bagi Anda yang menemukan keanehan-keanehan pada sumber listrik,
Seperti kabel yang menjuntai dan juga kerusakan-kerusakan lain.
Dapat melapor ke hotline yang disediakan PLN di nomor telepon 1.
Tim Liputan CNN Indonesia.